Miftah Farid, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.
Soalnya gue denger denger juga kemarin pas kita lagi riset juga tentang lu.
Waktunya membayar THR gitu kan.
Kemudian nanti kalau misalnya harga nggak turun-turun, apa yang mereka lakukan?
Untuk satu porsi nasi kari, Anda bisa memilih nasi putih atau hainan khas Singapura.
Artinya daerah yang punya kapasitas fiskal yang sedikit rendah.
Kalau kita mampu bersaing, kenapa enggak?
Pasti sih terkenal sih kalau soalnya kan.
Ya, gejalanya itu pasti mengikuti dari penurunan sel-sel darah itu.